Penerapan pembatasan sosial berskala besar yang direncanakan dilakukan DKI Jakarta.
Mendapat respons dari para gubernur daerah penyangga.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat telah memutuskan.
Strategi penanganan COVID-19 di wilayah Bogor, Depok, dan Bekasi.
Harus selaras dengan Provinsi DKI Jakarta.
Sebab mayoritas kasus COVID-19 di Jawa Barat terjadi di Bodebek.
Ia juga menawari DKI Jakarta menggunakan rumah sakit di kawasan Bodebek.
Emil menambahkan sudah menyarankan Gubernur DKI.
Agar berkonsultasi dengan pemerintah pusat.
Tentang rencana penerapan PSBB Senin mendatang.
Kemarin saya menyarankan ke Gubernur Jakarta.
Agar mengkonsultasikan lebih mendalam ke pemerintah pusat.
Karena setiap kebijakan di Jakarta tentu berhubungan dengan dampak di level nasional.